Selain menemukan flight data recorder yang merupakan bagian dari kotak hitam pesawat.
Tim penyelam TNI Angkatan Laut juga menemukan badan pesawat Lion Air JT610 PKLQP dalam bentuk serpihan kecil.
Namun badan pesawat sudah dalam kondisi tidak utuh.
Inilah video dokumentasi Kopaska Koarmada 1 yang diterima CNN Indonesia.
Tim penyelam TNI Angkatan Laut menyelam di dasar laut perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Dan menemukan badan pesawat Lion Air JT610 PKLQP dalam bentuk serpihan kecil.
Badan pesawat yang ditemukan diperkirakan mesin pesawat Boeing 737 MAX 8.
Titik jatuhnya badan pesawat berada di kedalaman 25 hingga 35 meter.
Menurut Komandan Satuan Tugas SAR Kolonel Iswarto, sejumlah jenazah penumpang juga ditemukan tak jauh dari puing-puing pesawat.
Tim penyelam segera mengangkat puing pesawat Lion Air.
Sebelum tertimbun lumpur di dasar permukaan laut.